Kami hormati dan pengunjung sidang yang kami hormati.
Kesimpulan dari uraian-uraian tersebut di atas.
Maka kami penuntut umum berkesimpulan bahwa perbuatan terdakwa Putri Candrawathi telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Serta telah memenuhi rumusan-rumusan perbuatan pidana pembunuhan berencana.
Sebagaimana yang telah didakwakan dalam dakwaan pasal 340 KUHP junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Bahwa sepanjang pemeriksaan di persidangan telah didapat fakta-fakta kesalahan terdakwa.
Kemudian dari fakta-fakta tersebut tidak terdapat adanya hal-hal yang dapat membebaskan terdakwa.
Dari pertanggungjawaban pidana ataupun tidak ditemukan adanya alasan-alasan pemaaf.
Maupun alasan alasan pembenar atas perbuatan terdakwa.
Oleh sebab itu terhadap perbuatan terdakwa tersebut maka terdakwa wajib mempertanggungjawabkan.
Dan untuk itu terdakwa harus dijatuhi hukuman yang setimpal dengan perbuatannya.
Materi tuntutan pidana. Sebelum kami sampai pada tuntutan pidana.
Atas diri terdakwa kami selaku jaksa.
Penuntut umum dalam perkara ini wajib pula mempertimbangkan hal-hal yang kami jadikan.
Sebagai pertimbangan mengajukan tuntutan pidana, yaitu hal-hal yang memberatkan.
Perbuatan terdakwa mengakibatkan hilangnya nyawa korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Dan duka yang mendalam bagi keluarganya.
Terdakwa berbelit-belit dan tidak mengakui perbuatannya dan memberikan keterangan di persidangan.
Dan terdakwa tidak menyesali perbuatannya.
Akibat perbuatan terdakwa menimbulkan keresahan dan kegaduhan yang meluas di masyarakat.
Hal-hal yang meringankan.
Terdakwa belum pernah dihukum.
terdakwa tidak dihukum
Sopan di dalam persidangan.
Berdasarkan uraian-uraian tersebut di atas, maka kami penuntut umum dalam perkara ini.
Menuntut supaya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yang memeriksa dan mengadili perkara ini memutuskan.
Menyatakan terdakwa Putri Candrawati terbukti bersalah melakukan tindak pidana.
Turut serta melakukan pembunuhan yang direncanakan terlebih dahulu.
Sebagaimana diatur dan diancam pidana dalam dakwaan primer pasal 340 junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Putri Candrawati dengan pidana penjara selama 8 tahun.
Dipotong masa tahanan dengan perintah terdakwa tetap ditahan.
Menyatakan barang bukti berupa dari poin A sampai dengan poin 83.
lima menjatuhkan pidana terhadap terdakwa putri candrawati dengan pidana penjara selama delapan tahun
Menetapkan kepada terdakwa membayar terdakwa Putri Candrawathi dibebani membayar perkara sebesar Rp5.000. Demikian tuntutan.
Pidana ini kami bacakan dan diserahkan dalam sidang hari ini Rabu tanggal 18 Januari 2023, Jaksa Penuntut Umum. Demikian yang mulia. Mohon untuk pada pengunjung untuk tenang atau kami bisa perintahkan untuk saudara dikeluarkan. Mohon untuk tenang, tolong hargai persidangan.